Aplikasi produk teknologi finansial yang dikenal dengan nama Flip.
Kini semakin dipercaya oleh masyarakat Indonesia.
Sebanyak 7 juta orang telah merasakan manfaat layanan Flip.
Yang bisa transfer antar bank secara gratis.
Co-founder dan CEO Flip, Raffi Putra Aryan mengatakan,
Untuk meningkatkan layanan kepada para pelanggan,
Flip terus berinovasi dengan menghadirkan fitur-fitur terbaru.
Produk terbaru Flip yaitu bisa transfer ke e-wallet.
Bisa kirim uang ke Singapura dan Malaysia.
Pembelian pulsa, paket data, dan token listrik.
Raffi Putra Aryan pun menjamin keamanan data pribadi para pengguna aplikasi Flip.
Sekarang itu ada kerjasama dengan 16 bank.
Sehingga kalau ada users nih mau transfer dari bank A ke bank B,
Dia nggak langsung transfer ke bank tujuannya.
Tapi yang mereka lakukan, mereka pakai aplikasi Flip.
Terus transfer dari bank A mereka ke bank A-nya Flip.
Lalu bank B-nya Flip akan kirim ke bank B-nya tujuan.
Karena kan kalau di Indonesia transfer sama bank itu gratis.
Kita bisa ngasih layanan yang jauh lebih bagus nih dan lebih murah juga.
Dibandingkan kalau pakai opsi yang ada sekarang di market.
Para konsumen mengaku puas dengan layanan aplikasi Flip.
Membuat transfer uang beda bank menjadi gratis.
Sebenarnya kalau lebih efisien, lebih efisien.
Tapi kalau transfer dengan mobile banking.
Misalkan ke antar rekening itu kan pasti ada kena biaya tambahan.
Nah, dengan Flip ini efisien dari segi biaya transfer antar rekening bank.
Walaupun ada kuota yang memang dibatasi oleh
Tapi itu lebih.
Hemat dan efisien dari biaya yang dikenakan oleh bank-bank konvensional ya.
CEO Flip Raffi Putra Arian berharap dalam 5 tahun mendatang,
Flip bisa menjelma menjadi perusahaan startup unicorn.
Dan mampu memberikan dampak besar di masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.